Rifki sama Michelle udah curiga sama kita.
Dan mau mergokin kita ketemuan di sini.
Mereka dalam penyamaran.
Mungkin sekarang mereka ada di sekitar Tante.
Dan pergi sama temennya itu.
Buat mata-matain.
Pasti diajak sama dancer boy itu.
Kok motornya nggak ada?
Gak mungkin juga Michelle ke sini sendirian kan?
Dancer boy itu umpetin motornya.
Aldino mana sih?
Info lo gak valid tau gak?
Mana si Aldino?
Gue masuk karakter dulu.
Sekarang gini deh.
Ngapain Madam Pretty di sini malam-malam sendirian sambil makan kuaci?
Ya lu pikir dong.
Ngapain kita masih ngumpet di sini?
mending gue pikir
Aldino.
Iya, sekarang kita beraksi aja udah.
Sih, gimana ceritanya sih?
Sebelum beraksi, lu atur dulu cara ngomong lo.
Kayak cara jalan gitu gitu.
Masa kayak gitu sih?
Kalau gue cocok.
Ya gue tuh gak jago acting kayak lo, tau gak?
Botol kecap, kita buang-buang waktu.
Lu kan udah pakai kostum pasukan orange.
Harus masuk karakter dong.
Aduh, bener-bener ya.
Lu jatuh cinta sama gue?
Apa lagi sih?
Geli tau gak gue?
Ada HP sama dompet gue.
Buruan sana.
Kalau gue dipecat tuh habis ya botol kecap.
Tumben-tumbenan saya ngelihat pasukan ores malam-malam gini di taman kota lembur.
Ternyata bener Madam Pretty lagi nungguin seseorang di sini.
Gue coba nanya orang ini aja deh.
Siapa tahu dia lihat Michelle sama si dancer boy itu.
udah mau nanya
Bapak ada lihat teman saya nggak?
Yang datang dari taman sebelah.
Yang satu cewek rambutnya panjang, lurus, terus pakai bandana ini, Pak.
Dan yang satunya lagi cowok bawa motor sport gede, Pak.
Ada lihat?
Sayang amat, Mbak. Cakep-cakep nyapu.
Akhirnya dapat tempat duduk juga.
Capek sekali habis manggung.
Tadi saya waktu menuju ke sini saya lewat jalan sini.
Sepanjang jalan nggak ngeliat ada panggung.
Cukup jalanan saja yang menjadi saksi perjuangan hidup saya untuk menghibur orang-orang yang kesepian.
Ya, bisa dibilang seperti itu.
Gak sopan banget sih.
Botol kecap ngapain sih pakai duduk di sebelahnya Madam Pretty segala?
Kalau ketahuan terus Madam Pretty pecat gue gimana?
Tadi saya lihat.
Ada perempuan rambut panjang pakai bandana ini, Mas.
Tapi datangnya sama Om Jenggotan.
Persis kayak penyanyi dangdut, Mas.
Bawa motor gede juga, Mas.
Jangan-jangan om-om itu Rifki yang lagi nyamar.
Pak, kalau boleh tahu motornya parkir di sebelah mana ya?
Saya cuma mastiin aja, itu motor temen saya atau bukan.
Motornya ada di belakang situ, Mas.
Oh, makasih ya, Pak.

janganlah janganlah janganlah
Boy pasti nyamar jadi om-om jenggotan.
Dan ngajak Michelle ke sini buat ngikutin Tante Preti.
Gue harus kasih tahu Tante Preti.
Maaf Tante, aku nggak jadi masuk ke taman.
Karena ternyata Rifki sama Michelle juga ada di sini ngikutin tante.
Kayaknya Rifki sama Michelle udah curiga sama kita.
Dan mau mergokin kita ketemuan di sini.
Tante hati-hati ya. Mereka dalam penyamaran.
Mungkin sekarang mereka ada di sekitar Tante. Oke.
Dan mau mergokin kita ketemuan di sini.
Tante hati-hati ya. Mereka dalam penyamaran.
Mungkin sekarang mereka ada di sekitar tante.
Sama temennya itu.
Buat mata-matain aku.
Ini dia nih.
Rivalnya Aldino yang nyebelin itu.
Madam Pretty ngapain sih menangin gue kayak gitu?
Jangan-jangan dia salah satu fansnya penyanyi dangdut nih.
Terus ngeliatin gue kayak gini karena dia jatuh cinta sama gue.
Nah, yang ini pasti si Michelle.
Berani-beraninya Michelle ya.
Bolos kerja untuk mata-matain aku.
Hebat kamu ya.
Semoga aja penyamaran gue sama si botol kecap gak ketahuan sama Madam Pretty.
Kalau Michelle dan temennya yang tengil ini mau coba-coba macem-macem sama aku.
Aku bakal kerjain balik.
Beta ini paham sekali.
Ale punya wajah itu lagi galau memikirkan nona.

Beta punya saran saja buat ale toh.
Lebih baik ale melupakan ale punya cinta terlarang dengan nona ipa itu.
Lalu belajar membuka hati buat Nona Dewi.
Lebih baik begitu, kawan.
Lo cobain dah saran dari si Nadif.
Gue yakin lo cepet ngelupain si Rara.
Coba ale pikir bae-bae.
Dewi itu menurut beta toh.
Dia itu salah satu cewek yang ya cantik juga di kelas kita, kawan.
Jadi menurut beta.
Sah-sah aja kalo ale sama dia.
Kalo ale sadar nih bae-bae.
Dia itu sering buang senyuman manis buat ale.
Jadi menurut beta.
Kamorang berdua cocok lah.
Beta sama teman-teman yang lain ini toh.
Ale punya sahabat sendiri.
Akan selalu mendukung ale kalau ale sama Nona Dewi.
Karena kalian itu tidak melanggar peraturan IPA IPS di sekolah kita toh.
Ale buang-buang waktu untuk pacaran sama nona beda negara itu.
Badan gue sakit banget.
Kayak gue.
Balik duluan ya.
Kalau emang lo mau nenangin diri di rumah ya udahlah.
Thank you, man.
Dan satu hal lagi.
Gue makasih banget sama kalian.
Karena udah belain gue hari ini.
Gue gak tahu kalau nggak ada kalian pasti.
Gue bakal kacau, men.
Itu sudah pasti, kawan.
Saling membantu itu.
Kewajiban buat katorang sebagai sahabat toh.
Kesetiakawanan nomor satu, men.
Gue balik ya.